Akhir Januari hingga awal Februari 2019 adalah masuknya puncak musim penghujan.
Hampir di seluruh wilayah Jawa Timur diperkirakan bakalan hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
BMKG Juanda imbau juga untuk mewaspadai terjadinya banjir dan longsor.
Puncak musim hujan ini dipengaruhi suplai air dan pertemuan angin di Asia.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Juanda Provinsi Jawa Timur.
Mengimbau warga lereng pegunungan untuk mewaspadai banjir hingga longsor.
Secara khusus untuk wilayah Surabaya maupun Sidoarjo masih akan berpotensi turun hujan.
Dengan intensitas sedang hingga lebat.
Tapi sebenarnya bukan hanya Surabaya dan Sidoarjo, tapi hampir sebagian besar wilayah Jawa Timur.